Aku yang telah mengajarkan.
Jurus yang sangat berbahaya itu.
Akulah yang harus bertanggung jawab.
Siliwangi akan menyalahiku.
Aku harus keluar dari gua ini.
Wahai rakyat Pajajaran.
Ternyata kau mampu menahan ilmu.
Kumara Geniku, orang tua.
Kau pun memang hebat.
Tapi sayang jurus-jurus.
Mau digunakan untuk balas dendam.
Bukan untuk kebaikan. Diam! Jangan menceramai.
bukan untuk kebaikan
Aku
Aku harus memastikan dulu keselamatan Gusti Ratu Ambedkasi.
Raden, seseorang yang tidak menghendaki kekuasaan, namun kekuasaan itu diberikan.
Kepadanya dan dia menerima dengan ikhlas dan tulus, maka Allah Subhanahu wa taala akan.
Membantu dan akan menghadirkan malaikat-malaikat penjaga.
Raden, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah menasehati sahabat yang bernama.
Abdurrahman bin Samurah radhiyallahu.
Ya Abdurrahman bin Samurah, la tas'alil imarah. Wahai Abdurrahman bin Samurah, janganlah kamu
Meminta kepemimpinan. Karena jika kepemimpinan diberikan kepada engkau tanpa memintanya, maka
Allah Subhanahu wa taala akan menolongmu dan memberi taufik dengan kebenaran. Namun, kepemimpinan
Diserahkan kepadamu dengan permintaan, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan menolong.
Astagfirullahalazim. Semuanya, bangunlah. Tidak pantas seorang manusia bersimpuh di depan manusia.
Kami sangat berharap kepadamu, Raden Kian Santang. Jadilah raja kami yang adil dan bijaksana.
Kami tidak akan berdiri sebelum Raden menyanggupi amanah kami dan rakyat Pejajaran.

Aku

Aku

Aku
Aduh, pinggangku masih terasa sakit.
Aku harus segera mencari Kian Santang untuk mengajarkan ilmu kapilisan.
Ilmu penutup dari Dewa Auman Harimau.
Aku yang telah mengajarkan jurus yang sangat berbahaya itu.
Maka akulah yang harus bertanggung jawab.
Atau Siliwangi akan menyalahiku.
Aku harus keluar dari gua ini.
Wahai rakyat Pajajaran, aku Kian Santang.
Menerima keinginan kalian untuk menjadikanku pemangku raja di kerajaan Pajajaran.
Aku menginginkan satu hal dari kalian.
Permintaan apa, Raden?
Aku bukanlah manusia yang terbaik.
Aku bukanlah pemimpin yang terbaik di antara kalian semua.
Oleh karena itu,
Janganlah kalian pernah meninggalkanku bersama tanggung jawabku.
Kami tidak akan meninggalkanmu, Raden.
Kami akan selalu setia kepadamu, Raden.
Kami akan mengikuti perintahmu, Raden.
Bukan hal itu yang kuingin.
Patuhilah aku jika memang aku di dalam jalan kebenaran.
Tapi jika aku salah, tegurlah aku.
Sungguh, jika kalian tidak ridho atas kemimpinanku.
Maka murka Allah Subhanahu wa taala akan menimpa.
Segala kemuliaan bagi Raden, Raden Kian Santang.
Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian.
Raden Kian Santang, betapa kami bangga memiliki pemimpin yang bijaksana sepertimu.
Mulai hari ini, izinkan aku membungkukkan badanku.
kami akan menanggungmu
kami akan membukakanmu
kami akan membukakanmu
kami akan membukakanmu
kami akan membukakanmu
Jangan menunduk di hadapan kami.
Sesungguhnya kami ridho kepadamu.
Hidup Raden Kian Santang.
Hidup Raden Kian Santang!
Kenapa Kian Santang yang harus menduduki singgasana?
Seharusnya putraku Surawisesa yang ada di sana.
Tidak ada yang berhak menduduki tahta Pajajaran selain putraku Surawisesa.
Hai, cepat bereskan tempat ini.
Jangan hanya berdiam diri di sini saja.
Apakah kamu mau hukumanmu ditambah karena sikap kamu yang pemalas?
Enak sekali Kian Santang berada di singgasana.
Lalu aku berada di sini.
Semoga saja dia jatuh dari singgasana.
Itulah akibatnya jika kau menyumpahi orang yang baik seperti Raden Kian Santang.
Dasar pemalas, seharusnya pekerjaanmu sudah selesai dari tadi.
Kalian memarahi adikku tercinta, Rai Kenting Manik.
Apakah kalian lupa?
Dia adalah adikku.
Sang penguasa kerajaan besar Japura.
Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Pergi kalian dari sini.
Kita harus segera mencari orang yang telah mengajarkan Kian Santang jurus auman harimau ini.
Semakin cepat kita menemukan Resi Mahasida, itu akan lebih baik.
Di mana kita harus menemukan Masida?
Aku tidak sabar untuk menghabisi dia.
Aku akan mengingat wajahnya dulu.
Tapi tunggu dulu.
Aku akan terawang di mana keberadaannya.
Dia sedang berada di gubuk di tengah hutan.
Nek, kita harus cepat.
Mana Rompang?
Kita harus menghadangnya sebelum dia bertemu dengan Kian Santang.
Bagus. Ayo. Aku harus istirahat.
Sejenak dulu sebelum lanjut.

davin pakai namainte naikkan ke arah hutan tunggal dulu